Tapi nggak sengaja pecah.
Gak usah bilang apa apa.
Soalnya Nia tadi udah ke rumah Teh Ani.
Yang bener loh.
Ampun, Kang. Bener.
Gak usah, sebentaran doang.
Tadi kiriman udah lu terima?
Udah Nyak, makasih banyak ya.
Tapi piringnya pecahnya.
Yaudah ya, nyak pulang.
Tadinya marah nggak?
Katanya nggak apa-apa kok piringnya pecah.
Kamu kok tahu tadinya ke sini?
Bapak mah nunggu di sini aja ya.
Jangan lupa baca bismillah.
Baru dapat segini.
Alhamdulillah, syukurin aja, Bang.
Tati cuma mau punya bapak lagi.
Lo tahu itu piringnya nyak gua.
Bukan saya pecahin, Kang.
Tapi nggak sengaja pecah.
Soalnya Nya tadi udah ke rumah Teh Ani.
Siapa Babe?
Ih, enak aja.
Lah terus siapa?
Ntar juga abang tahu.
Nggak ada yang lebih gede.
Pur, ikut saya yuk.
Nganter saya sama menantu saya ke terminal.
Ngapain di sini lama-lama?
Kamu tunggu sebentar ya, Pur.
Udah fotonya, Pi?
Langsung ke tempat lowongan.
Alhamdulillah, mudah-mudahan rezeki ya, Pi ya.
Kamu sudah siap-siap?
Udah, Pak. Baju Bapak juga udah Iyo masukin.
Jadi pulang semua ini, Pak.
Iya, Mas Pur, maaf saya jadi ngerepotkan.
Diantar ke mana nih, Tis?
Langsung aja ke terminal.
Rendang goyang lidah.
Macam-macam saja orang kalau bikin rendang.
Ibu baca apaan sih?
Ini ada artis dangdut jualan rendang.
Kalau bukan artis, pasti tidak laku rendangnya.
Berarti ibu harus jadi artis dulu, baru jualan rendang.
Kalau soal rasa, ibu yakin ibu juaranya.
Kalau emang serius, ibu harus bikin brosur sama spanduk yang keren.
Bagaimana cara bikinnya?
Gampang, tanya aja Mbah Google.
Itu mbahnya temen kamu.

Nah, klik gambar dua dunia.
Kartu nama toko rendang.
Tapi ndak ada apa-apa.